Berbagai kegiatan pesta rakyat dan kuliner ditampilkan dalam Festival Pamalayu.
Yang digelar pemerintah Kabupaten Dharmasraya, Sumatera Barat.
Festival ini dihelat hingga tanggal 7 Januari tahun 2020 mendatang.
Salah satu agenda menarik yang menjadi pendahuluan adalah Arung Pamalayu.
Seperti apa Arung Pamalayu? Berikut ini liputannya.
Sekitar 100 kapal memenuhi dermaga di bawah jembatan karet.
Yang ada di Kecamatan Pulau Punjung, Kabupaten Dharmasraya, Senin.
Satu persatu kapal hias itu bergerak mengarungi Sungai Batanghari.
Selain melewati Provinsi Jambi, Sungai Batanghari juga membelah Dharmasraya.
Rombongan kapal bergerak melewati sekitar 7 km dengan garis finish di kawasan Candi Pulau Sawah.
Ribuan orang memadati lokasi untuk menyaksikan pawai kapal yang diberi nama Arung Pamalayu tersebut.
Berada di aliran Sungai Batanghari di Kabupaten Dharmasraya.
Sungai Batanghari ini membela.
Provinsi Jambi dengan Provinsi Sumatera Barat.
Apa yang sedang berlangsung ini adalah bagian dari Festival Arung Pamalayu.
Festival Pamalayu ini untuk mengenang kembali ekspedisi militer yang pernah dilakukan oleh Kerajaan Singosari.
Terhadap Kerajaan Melayu yang berpusat di Kabupaten Dharmasraya.
Sampai di kawasan Candi Pulau Sawah,
Rombongan disambut dengan prosesi adat.
Berbagai macam tarian ditampilkan.
Juga ada penyembelihan kerbau putih lalu dilanjutkan dengan makan bajamba, yakni makan bersama secara adat Mina.
Festival sendiri untuk memperkenalkan, mengkaji, dan mengenang kembali ekspedisi Pamalayu.
Ekspedisi Pamalayu dikenal sebagai sebuah diplomasi melalui operasi kewibawaan militer.
yang dilakukan kerajaan singosari di bawah perintah raja kertanegara pada seribu dua ratus tujuh puluh lima seribu dua ratus delapan puluh
Terhadap kerajaan Melayu di Dharmasraya di Pulau Sumatera.
Kegiatan di Batanghari adalah karnaval perahu, ada sekitar 100 perahu yang kita hiasi dari masyarakat.
Dan itu mengingat peradaban masa lalu, dulu tidak ada jalan, tidak ada tol, tidak ada kereta api, semua melalui sungai. Nah, maka kita mengingat sungai itu adalah sumber kehidupan, dan maka dari itu dengan Hari Maritim ini kita jaga sungai dan lingkungan kita di tempat kita masing-masing. Mudah-mudahan dengan menjaga lingkungan, Indonesia semakin baik, semakin hebat ke depannya. Selain arung
Pamalayu, rangkaian festival juga dimeriahkan berbagai agenda seperti pesta rakyat dan penampilan beragam kuliner. Pesta akan berakhir pada 7 Januari 2020 atau bertepatan dengan ulang